Selamat datang di Kota Semarang, ibu kotanya Jawa Tengah yang punya berbagai nilai sejarah, beragam kebudayaan, dan juga agama.
Pada abad ke-15 ada seorang laksamana dari Tiongkok yang beragama Islam dan datang ke wilayah ini.
Nah, pengaruhnya masih dirasakan oleh warga sekitar.
Untuk tahu cerita lebih lengkapnya, yuk kita masuk.
Kelenteng Sampukong bukan sekedar tempat ibadah semata.
Kelenteng ini juga menjadi tempat wisata ikonik yang syarat nilai sejarah.
Bangunan megah yang didominasi warna merah serta arsitektur khas Tiongkok ini berlokasi di Jalan Simongan, Kecamatan Semarang Barat.
Kelenteng Sampukong luasnya 3,2 hektar dan memiliki 5 bangunan.
Kelenteng utama digunakan sebagai tempat pemujaan Laksamana Cheng Ho.
Bangunan ini memiliki 90 tiang berwarna merah dengan motif naga.
Selanjutnya kita akan berwisata ke daerah Bandungan, Semarang.
Di sini ada kolam renang alami di lereng Gunung Ungaran dengan ketinggian sekitar 1.200 meter.
Di atas permukaan laut.
Kolam ini diapit jurang di kedua sisi.
Alhasil berenang di kolam Umbul Sidomukti seperti berada di atas awan.
Wisata air ini memiliki tiga kolam renang bertingkat dengan kedalaman beragam.
Bentuk kolam renangnya dibuat tidak biasa, yaitu menyerupai mangkok.
Di tengah kolam ada air mancur.
Yang berasal dari mata air dari Gunung Ungaran.
Kawasan wisata Umbul Sidomukti juga memiliki kedai kopi yang cukup populer di media sosial, yaitu Pondok Kopi.
Di sini para pengunjung bisa menikmati suasana pegunungan sambil minum kopi.
Nah, ini bisa jadi tempat rekomendasi untuk Anda yang ingin berwisata menikmati view pegunungan.
Anda bisa langsung datang ke Pondok Kopi di kawasan Umbul Sidomukti, Semarang.
Tim Liputan CNN Indonesia.